Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah.
Semburan air setinggi 10 meter muncul di area persawahan di Desa Kunci, Kecamatan Dander,
Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur, Minggu sore.
Fenomena alam tersebut sempat menjadi viral di media sosial dan menggemparkan warga sekitar.
Dimintai konfirmasi pada Senin, pemilik sawah mengatakan semburan tiba-tiba muncul.
Saat pengeboran sumur mencapai kedalaman 49 meter.
Sekitar 5 jam kemudian semburan berangsur berhenti.
Berdasarkan pengecekan yang dilakukan pihak desa setempat, air disinyalir mengandung belerang.
Fenomena di area persawahan juga terjadi di Ponorogo, Jawa Timur beberapa waktu lalu.
Warga dihebohkan oleh video viral adanya fenomena likuifaksi dengan tanah sawah yang tiba-tiba menjadi lumpur. Ya Allah.
Terlihat jelas tanah tiba-tiba meleleh dan langsung merusak sawah yang ditanami tanaman berusia sebulan.
Meski peristiwa itu terjadi saat banyak bertani.
tidak ada satu yang menyebabkan penyakit yang terjadi
Warga yang terluka ataupun tertimbun material lumpur.
Data dari kantor desa setempat menunjukkan saat ini sedikitnya 1.400 meter persegi sawah rusak akibat fenomena ini.
Selain itu, aliran sungai kini tertutup material lumpur akibat melelehnya tanah sawah yang dibuat terasering.
Selain karena intensitas hujan yang cukup tinggi.
Fenomena likuefaksi di area persawahan warga ini diduga disebabkan oleh adanya sumber air.
Di sekitar area persawahan yang terkena dampak fenomena likuifaksi.